Oleh sebab itu kayak contoh teknologi yang di ruang dongeng dalam cahaya.
Dalam kasus Marco, ia menemukan ketidakseimbangan energi.
Halo Abok, Vincent, apa kabar semuanya?
Rizka Rizlia, Kahfi Jati, Bandung, Jawa Barat.
Yang mau diuji Move on-nya lebih cepat begitu ya, Mas?
Kalau di kita ya harus masuk dalam regulasi, dalam rencana program dan sebagainya.
Karena waktu pindah ke Vancouver harus stay at home dulu.
Mereka berpuasa terus-menerus karena terpaksa.
Panggil ke MK. Ini kan sebenarnya kalau background partainya ini berbeda-beda koalisi ya.